Iya, dalam kesaksiannya di sidang kasus KTP elektronik hari ini,
Terdakwa yang juga mantan Ketua DPR Setya Novanto menyebutkan
Ada aliran dana dari pengusaha Andi Narogong.
Selaku pemenang tender proyek ke beberapa anggota DPR.
Melalui keponakan Setya Novanto, Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Yang pertama, dua nama dari kursi pimpinan Komisi 2 DPR.
Hairuman Harahap sebagai Ketua Komisi 2 DPR.
Saat pembahasan proyek berlangsung.
Dan Ganjar Pranowo, mantan Wakil Ketua Komisi 2 DPR.
Disebut Setya Novanto menerima aliran dana masing-masing.
Senilai 500 ribu dolar Amerika.
Sementara dari Badan Anggaran DPR, Setnov menyebutkan tiga nama.
Melchias Mekeng selaku mantan Ketua Banggar.
Tamsilinrung, mantan anggota Banggar DPR.
Dan Oli Dondokambe, mantan anggota Banggar DPR.
Ketiganya disebut Novanto menerima aliran dana sebesar 500 ribu dolar Amerika.
Selain itu, Setya Novanto juga menyebut.

Lain yang kini menduduki posisi menteri di Kabinet Presiden Joko Widodo. Pertama,
Setia Novanto menyebut Puan Maharani menerima 500 ribu dolar Amerika.
Saat menjabat sebagai Ketua Fraksi PDI Perjuangan.
Ketika pembahasan proyek KTP elektronik di DPR.
Dan Pramono Anung yang ketika itu menduduki jabatan Wakil Ketua DPR.
Disebut Novanto menerima aliran dana 500 ribu dolar.
Novanto menuturkan bahwa uang tersebut diserahkan.
Melalui orang kepercayaannya, Made Oka Masagung.